Sebuah insiden terjadi saat pemusnahan jutaan rokok ilegal di kantor Bea dan Cukai Pasuruan Rabu siang.
Tumpukan rokok yang hendak dibakar tiba-tiba meledak dan nyaris melukai sejumlah undangan.
Diduga meledaknya jutaan rokok tersebut akibat petugas memberikan bensin yang terlalu banyak.
Insiden meledaknya tumpukan jutaan rokok ilegal hasil operasi pasar ini terjadi di halaman kantor pengawasan dan pelayanan Bea dan Cukai Pasuruan Rabu siang.
Sejumlah pejabat dan undangan tampak kaget dengan ledakan tersebut.
Tidak ada yang tahu pasti penyebab ledakan, namun diduga insiden ini disebabkan karena petugas kebanyakan memberi bensin di tumpukan rokok.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu.
Pemusnahan sekitar 2.300.000 batang rokok ilegal ini merupakan hasil penindakan.
Tindakan petugas bea dan cukai dalam operasi pasar di sejumlah tempat.
Kebanyakan rokok-rokok tersebut tanpa dilengkapi cukai dan ilegal.
Untuk teman-teman yang suka ngerokok, ini adalah kesehatan, Pak. Kita nggak jamin ini sehat apa enggak.
Karena apa? Tembakonya belum tentu juga tembakau yang sehat, mungkin tembakau-tembakau sisa pabrik atau istilahnya sapon ataupun puntung rokok ya.
Akibat penjualan rokok ilegal ini, negara diprediksi kehilangan pemasukan dari cukai dan pajak lainnya.
Yang mencapai 1 miliar rupiah.